Ya, sementara itu BNPB menyatakan bahwa status tanggap darurat akibat gempa di Aceh sudah selesai.
Kini BNPB memasuki masa transisi darurat yang dimulai pada 21 Desember 2016 hingga 20 Maret 2017.
Masa 3 bulan transisi itu sesuai dengan instruksi Presiden Jokowi akan dimanfaatkan untuk memaksimalkan pelayanan umum.
Seperti sekolah, tempat ibadah, dan juga banyak pelayanan lainnya.
Pembangunan kembali fasilitas umum tersebut akan berlanjut hingga akhir tahun 2017.
Rekonstruksi pasca bencana juga akan dipercepat hingga akhir tahun 2018.
Di mana kebutuhan dana untuk merekonstruksi dan juga merehabilitasi mencapai lebih dari 1,5 triliun rupiah.
Di mana 8,08 miliar rupiah di antaranya akan dibagikan untuk membangun kembali sebanyak sekitar 1.800 rumah di Pidijaya.